Paling lemah skali ale punya perut e.
Kayaknya lipstick gue luntur deh.
Jadi gue mau touch up bentar ya.
Toiletnya di sana ya? Oke, bentar ya.
Enak sekali tuh.
Bu Risma ke mana ya?
Kok belum datang juga?
Padahal janjiannya juga jam segini kan?
Mana tadi ditelepon gak diangkat lagi.
Apa janjian gak jadi ya?
Tuh kan gak diangkat.
Ngapain kamu ke sini?
Klien itu orang suruhan kamu.
Mil.

Kamu jangan pergi dulu.
Makasih ya. Sama-sama. Sorry banget tadi jadi ngerepotin.
Salah kok. Yang salah tuh Rifki.
Kayaknya dia bakal.
aku mau pergi
Buat ambil.
Motornya.
Terserah dia lah, suka.
Dia. Sel.
Ya gitu. Lama-lama.
Pasti kamu juga akan paham.
Kalau dia tuh orangnya emosional banget.
Orang lain yang gak baik.
Keburukan itu akan kembali kepada
Gue masuk ya.
Aku juga balik ya.
Udah pamit kan? Hah?
Lagian urusan gue sama dia bukan sama lo.
Lo kalau mau balik, balik aja.
Udah gak apa-apa, gue bisa jaga diri.
Aku nggak mau pulang kalau dia juga belum pulang.
Aku nggak mau dia nyakitin kamu, Sel.
kalo gak mau pergi gak apa apa
Kau masih gak percaya sama aku?
Ngapain sih kamu deket-deketin?
Si Dewi segala.
Rara tuh percaya kok sama Opa.
Rara kan harus tahu.
Perasaan Dewi sama Opa.
Dia suka apa enggak?
Nanti kalau kamu deket-deket sama anak IPS.
Gue dibully sama si Nadif.
Opa tenang aja.
Ya.
Rara cuma mau nuntasin rasa penasaran.
Doang kok, ya.
Yaudah deh Opa Davin.
Kita jangan lama-lama ya ngobrolnya.
Nanti kalau ada yang mergokin kita,
Duluan ya.
Kamu denger ya.
Siapa pun itu yang disukain sama si Dewi.
Sekalipun orang itu opa.
Opa gak peduli.
Romantis banget sih.
Saya percaya kok sama Opa.
Tapi Opa juga harus tahu.
Kalau udah penasaran tuh.
Jadi Opa harus ngerti ya.
Halo.
Kawan, Davin ini dia kenapa paling lama ya?
Lo kayak gak tau dia aja.
Dia kan orangnya mulesan.
Paling sekarang lagi berjuang tuh di toilet.
Paling lemah sekali dia.
Rara juga lama banget.
Bilang dia cepat e.
Tapi nanti kalau kamu udah gak penasaran.
Kamu jauhin aja tuh si Dewi.
kalo kamu deket dua sama anaknya ps

Papa takut kamu dibully sama si Nadif.
Bahkan sampai dijailin kayak.
Si Michelle, opa gak mau, Ra.
Oh.
aaaah opa susuit banget sih

Opa, sekarang Opa cepetan balik lagi gih ke sana.
Masa opa udah disuruh pergi sih?
Papa kan masih kangen sama kamu.
Udah, kamu tenang aja.
Papa tadi udah alasan sakit perut.
Sama si Nadif sama si Farel.
Dan mereka percaya.
Lo tuh jadi cowok kasar banget sih.
Itu kecoa di kepala lo tadi.
Ada kecoa di kepala Rara.
Ih, gak ada apa-apa juga.
Lu modus kan gue tau.
Ih, nyebelin banget sih.
Lo tau gak sih rambut gue tuh habis creambath.
Ih, modus dasar.
Dih, orang beneran itu ada kecoa tadi jatuh di kepala lu.
Ih, banget sih.
Ra, udah yuk.
Eh Dewi, lo tuh harus hati-hati tau kalau ada si Davin.
Ih, tukang modus tau gak sih, nyebelin.
Aduh, hampir aja ketahuan sama si Dewi.
Tapi si Rara mukulnya sakit juga ya.
Kebanyakan nonton drakor tuh anak.
Makanya actingnya pinter.